Meskipun kondisi banjir, pesta pernikahan pasangan Andika dan Yana di Desa Kuala Dendang, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, Jambi tetap berlangsung.
Tempat resepsi yang tergenang air banjir membuat kedua pengantin secara bergantian digendong naik ke pelaminan.
Banjir bukan suatu halangan.
Buktinya, pesta tampak meriah dengan musik dan dihadiri para tamu undangan yang rela tanpa alas kaki dan kaki terendam di air sambil menikmati makanan.
Intensitas hujan yang tinggi dan luapan air Sungai Batanghari itu menjadi bantaran pinggir Sungai Batanghari ini meluap.
Banjir yang terjadi merupakan banjir tahunan di saat tingginya intensitas curah hujan.
Meskipun ketinggian air di bantaran sungai mencapai 50 sampai 100 cm, tidak membuat warga mengungsi.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.